Badan Anggaran Dewan Perwakilan Rakyat DKI Jakarta.
Memangkas jumlah anggota tim gubernur.
Untuk Percepatan Pembangunan atau TGUPP.
Menjadi 50 orang.
Keputusan ini disetujui oleh mayoritas fraksi.
Di DPRD DKI.
Evaluasi dan juga kinerja TGUPP dinilai.
Anggota Banggar dari Partai Solidaritas Indonesia.
Meliana Sari maksud kami mengatakan.
Keputusan mengurangi jumlah anggota TGUPP.
Dari 67 menjadi 50 orang.
Didasarkan pada penilaian kinerja.
Menurutnya, pada saat rapat kerja dengan Bapeda DKI Jakarta,
Tidak tercermin capaian yang konkret.
Dari anggota TGUPP.
Yang terungkap justru ada anggota TGUPP.
Yang rangkap jabatan menjadi Dewan Pengawas.
Salah satu rumah sakit umum daerah.
Dan karenanya menerima gaji rangkap.
Politisi PSI ini juga meminta.
Agar gaji dobel yang diterima.
Dikembalikan ke kas daerah.
Ia membantah kritik terkait TGUPP.
Sebagai serangan terhadap Gubernur Anies Baswedan. Justru kita ingin melihat yang realistis dari kerja-kerja TGUPP yang cepat ini tuh apa. Sebutkan misalnya salah satu kerja strategisnya TGUPP yang sudah dicapai. Kemarin di Bangga.
Meminta ke Bappeda apa sih yang sudah dilakukan oleh TGUPP, minimal untuk kinerjanya kita pengen lihat misalnya daftar hadirnya TGUPP.
Masuk kantor nggak mereka gitu?
Karena kan seluruh
Staff yang ada di.
Mana di balai kota itu kan harus absen tuh.
Fingerprint. Ada nggak sih?
Gitu. Terus ke depan juga kita pengen mengevaluasi.
Apakah program strategisnya gubernur ini.
Sudah berjalan atau belum.
Misalnya salah satu contoh.
Apakah sudah running atau belum.
Misalnya ini udah tahun kedua seperti apa.
Misalnya target ke depannya.
Apa pencapaian sudah berjalan?
Gubernur Anies Baswedan merespon temuan.
Komisi E DPRD terkait dengan adanya.
Anggota tim Gubernur untuk Percepatan Pembangunan.
Atau TGUPP DKI yang merangkap jabatan.
Dalam rapat Komisi EDPRD,
Senin kemarin bersama dengan
Dinas Kesehatan DKI Jakarta terungkap ada
Anggota TGUPP bernama Haryadi.
Diketahui juga merangkap sebagai anggota.
Dewan Pengawas Rumah Sakit.
Di hari yang sama kemarin.
Badan Anggaran DPRD DKI Jakarta juga memangkas.
Anggaran gaji TGUPP untuk
Orang menjadi 50 orang.
Dalam RAPBD 2020.
Sebelumnya pemerintah DKI Jakarta telah mengusulkan.
Anggaran TGUPP 2020 sebesar
Gubernur Anies menilai serangan
Kritik oposisi terhadap TGUPP.
Karena kinerja TGUPP cukup berhasil.
Menyusun program-program gubernur.
Terkait dengan rangkap jabatan,
Anggota TGUPP Anies perlu mengecek dulu.
Aturan yang ada sebelum mengambil.
Nanti kita lihat secara aturan.
Keras pada TGUPP.
Membuat program-program gubernur.
Itu hal-hal yang.
Di situlah yang paling banyak.
Dan TGUPP justru mainkan peran.
Yang sangat instrumental.
Karena itu buat saya makin yakin.
Makin banyak dikritik.
Berarti kinerjanya TGUPP itu.
Pak, ada evaluasi nggak sih Pak untuk TGUPP?
Gimana Pak untuk bentuk evaluasi?
Nah, nanti kita
bagaimana pak untuk
Kita lihat aturan.
kita lihat aturan
DKI Jakarta memangkas anggaran.
Jumlahnya pun diputuskan hanya untuk 50.
Dari sebelumnya 67 orang.
Memang sejak awal dirancang oleh gubernur.
TGUPP Anies ini memang menuai banyak kritik.
Dan juga terkait soal tupoksi.
Dan juga perannya sebetulnya.
Nah, benarkah pemangkasan TGUPP ini?
Karena memang anggarannya yang fantastis?
Atau ini justru karena ada motif politis sebetulnya?
Kita akan coba bahas bagaimana sebetulnya.
Peran TGUPP di era Gubernur Anies Baswedan.
Kita akan bahas dengan tiga narasumber.
Sudah hadir di studio.
Ada sebelah kiri saya ada Mas Gembong Warsono.
Ketua Fraksi PD Perjuangan DPRD DKI Jakarta.
mas gembong selamat malam
Terima kasih Mas sudah hadir di Prime News.
Dan ada Bang Syarif, anggota fraksi Gerindra.
DPRD DKI Jakarta.
Bang Syarif, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Bang Syarif terlebih dahulu.
Bang, ini sudah ketok palu ya.
Ketok palu pengurangan anggaran TGUPP.
Dan juga jumlahnya dari 67 menjadi 50 orang begitu.
Apakah ini artinya memang dilihat TGUPP?
Evaluasinya tidak begitu baik.
Sampai kemudian harus dikurangi anggarannya, jumlahnya.
Atau apa sih?
Bagaimana Anda melihat soal pengurangan ini, Bang Syarif?
Jadi ada dua pendekatan.
Yang pertama pendekatan yang sifatnya teknokratis dan politis.
Jadi dalam perdebatan di DPRD.
Ikon ada dua pendapat yang mengatakan.
Bahwa itu pemborosan.
Pengawasan.
Kemudian tidak punya output kerja yang jelas ya.
Dan mereka menyampaikan banyak pendapat ya kan.
Kemudian ada yang politis.
Jadi yang dimaksud politis adalah.
Yang akan dituju output itu apa?
Kalau tidak menguntungkan buat apa namanya masyarakat.
Maka harus dinolkan secara ekstrim.
Itu yang saya maksud dengan pendekatan politik.
Nah, akhirnya dibuat kesepakatan.
Bahwa itu dikurangi, dipangkas dari 67 orang menjadi.
50. Nah, pertimbangannya apa?
Mengakomodir permintaan, jangan sampai.
Karena terbelah ya sebetulnya ya.
Pepandangannya di DPRD.
Maka untuk menjawab supaya tidak boros kan dikurangi.
Tapi fraksi Anda menilainya boros tidak?
pemborosan tidak atau tidak sebetulnya
Atau ini memang seperti kata Pak Anies,
Kinerjanya ada, perannya jelas, instrumentalnya jelas di masyarakat.
Kami nggak ke sana.
Kalau Gerindra tidak melihat pemborosan karena apa?
Pemborosan itu maknanya adalah ketika.
Satu ya, tidak ada uangnya.
Lebih baik dibelanjakan yang lain kalau ada uangnya.
Itu ya pertama, catatan yang pertama.
Kedua, itu nggak.
Dananya ada begitu ya. Oke.
Dan itu setelah dikalkulasi tidak gede gede banget.
Nggak fantastis ya. Oke.
Jika dibandingkan, kan harus alat pembandingnya.
Dengan institusi yang lain.
Misalnya di pusat juga ada KSP, ya kan.
Di beberapa kementerian juga ada wamen.
Ada tenaga ahli ya.
Menurut saya tidak besar besar banget.
Jadi kalau Mas Gembong katakan ini harus ditiadakan.
Ini agak-agak ini Mas Gembong pakai pendekatan apa menurut Bang?
Menurut saya pendekatannya pendekatan politik.
Oh, pendekatan politik.
Nah, Pak Anies mengatakan ya kan.
Dan saya bisa memaklumi pendapat Pak Anies.
Selalu kritik dari barisan oposisi harus politis.
Mas Gembong, kenapa sih sejak awal tampaknya
Agak agak resisten sekali dengan TGUPP Pak Anies ini.
Apa yang secara substantif Anda bisa jelaskan?
Kalau tidak politis ya, artinya kan secara substantif dong, apa?
Yang pertama, kenapa fraksi PDI Perjuangan ngotot betul sih?
Untuk memangkas bahkan menolkan TGUPP.
Pertama yang ingin saya sampaikan bahwa fraksi PD Perjuangan.
Merujuk pada rekomendasi Kemendagri tahun 2017.
Ketika pembahasan APBD 2017 untuk 2018.
Waktu itu ke Pemprov DKI Jakarta mengusulkan alokasi anggaran untuk TGPP.
Puluh sembilan sekian miliar saat itu.
Yang saat itu anggarannya ada melekat di Sekda.
Rekomendasi Kemendagri saya ingat betul bahwa bunyinya adalah.
Karena TGUPP itu melekat kepada gubernur.
Maka Pemprov DKI Jakarta silahkan menggunakan dana operasional gubernur.
Itu rekomendasi Kemendagri.
Karena ada rekomendasi dari Kemendagri itu.
Maka dibahas di Pemprov DKI Jakarta.
Maka alokasi anggaran yang tadinya di Sekda.
Akhirnya nempel lah di Bappeda.
Kan gitu loh.
Itu 2018, 2019 juga demikian juga melekat di Bappeda.
Karena memang jujur kita katakan bahwa.
Dari alokasi anggaran yang menurut.
Kita bukan masalah besar kecilnya anggaran.
Jadi masalahnya apa?
Tadi Pak Sarip mengatakan kalau dibandingkan dengan alokasi anggaran 87 triliun.
Dibandingkan dengan 18,9 kecil iya.
Tetapi yang ingin kami sampaikan kepada rakyat Jakarta bahwa.
Manfaat buat rakyat Jakarta yang tidak nampak.
Kenapa tidak nampak?
Karena memang tugas TGUPP itu hanya juru masak.
Juru masak dalam rangka untuk memberikan output kebijakan gubernur.
Yang berpihak kepada kepentingan rakyat Jakarta.
Jadi bukan TGUPP itu operasional kepada dinas dan lain sebagainya.
Tapi kan Mas Gembong kan ada, kemudian kita tahu tadi juga Bang Syarif sempat katakan.
Ada KSP misalnya gitu kan.
Banyak juga tuh stafsunya Pak Jokowi kan.
Di KSP ada, Stafsus ada.
Ada kita tahu bahwa ada delivery unit misalnya.
Itu kan juga sebetulnya melekat dong dengan gubernur atau mungkin dengan pemerintahan provinsi. Sekarang.
Kalau Pak Syarif tadi menyampaikan bahwa ada KSP, coba bandingkan.
Ngurus negara saja nggak sampai sejumlah itu banyaknya.
Ini ngurus DKI Jakarta yang ada 44 kecamatan.
empat puluh empat kecamatan dua ratus enam puluh tujuh kelurahan
Jumlah TGUPP-nya mencapai 67 orang.
Ini kan fantastis sekali.
Kenapa sih anggaran yang jumlah yang begitu besar tadi?
Tidak kita alokasi untuk kepentingan rakyat yang betul-betul menyentuh kepentingan warga Jakarta.
Misalkan, kalau Pak Anies selalu menyampaikan begini.
Ini soal keberpihakan.
Saya ingin sampai contohkan begini.
Hari-hari ini kita dikeluhkan oleh 16 kelurahan di Provinsi DKI Jakarta belum memiliki puskes.
Ada beberapa kelurahan di DKI Jakarta yang belum kantor kelurahannya standar.
Ada beberapa kecamatan yang kantornya belum standar.
Jadi kalau kita ingin bicara masalah.
Saya hanya merunut bahasanya Pak Anies.
Ini soal keberpihakan.
Jadi masalahnya apa? Anggaran, jumlahnya atau apa?
Selain jumlah tadi, anggarannya juga.
Karena begitu jumlahnya banyak, konsekuensinya banyak. anggarannya juga banyak. Oke. Gitu loh. Dan ya.
Dan manfaat kepada publiknya tadi Anda pertanyakan ya.
Bang Syarif, bagaimana manfaat kepada publiknya?
Tadi sih Pak Anies sudah katakan justru dirasakan sebetulnya.
Mas Gembong. Itu jawaban Pak Anies luar biasa, pede sekali.
Pede sekali tuh jawabannya.
TGUPP itu mirip seperti dapur.
Maka kalau diminta output yang dikendaki Pak Gembong tidak akan ketemu.
Jadi yang merasakan.
Seperti dapur tuh seperti apa? Mungkin publik juga biar lebih paham lagi.
Tadi saya dikatakan Pak Gembong, ya kan.
Pekerjaannya menganalisis, memediasi, monef dan.
Pak Gubernur itu Butuh dapur seperti itu. merancang begitu ya.
Maka kalau ditanya outputnya apa, kinerja gubernur yang dilihat sebetulnya.
Jadi Pak memantul terrefleksi dari kinerja Pak.
Program-programnya maksud Anda, oke.
Kinerja Pak Gubernur, apa yang dilakukan TGUPP adalah, ya kan?
Berhari-hari gubernur tampil adalah masukan dari Pak TGUPP.
Itu sebetulnya itu ingin dikatakan.
Sebenarnya apakah ada yang membantah kinerja gubernur sekarang melorot?
Survei mengatakan bagus.
Itulah yang saya katakan.
Output dari kinerja TGUPP adalah gubernur sendiri.

Oke, sebelum kita bahas output, Bang.
Mas Gembong dan juga Bang Syarif, saya ke Pak Trubus dulu.
Pak Trubus, bagaimana Anda coba melihat secara jernih ya soal persoalan TGUPP ini?
Sejak awal memang tadi kalau Bang Syarif katakan ada nuansa politisnya.
Ada pendekatan secara apa?
Teknokratis juga begitu.
Anda melihat hal yang sama atau enggak ketika kemudian TGUPP dikritik misalnya?
Sebenarnya gini, publik itu melihat TGUPP itu memandangnya adalah seperti terpisah.
Terpisah dalam arti bahwa kenapa muncul.
Mereka dianggarkan tersendiri, kemudian anggarannya dari tahun ke tahun meningkat terus.
Itu yang di persoalan. Kemudian jumlahnya naik terus naik jumlahnya itu jumlah personalianya.
Itu yang dipersoalkan.
Nah, di Pergub 16 itu sendiri kemudian dilihat fungsinya juga makin melebar gitu loh.
Jadi misalnya kan salah satu dari 9 itu A, B, C, D, yang C itu mengatakan memantau.
Kebijakan gubernur. Lah kalau
memantau kebijakan gubernur
Kan publik melihatnya loh.
Terus fungsi DPRD di mana? Kan itu kok dia sampai memantau itu.
Kemudian di F, huruf F itu dinyatakan di situ misalnya memantau dalam soal perancangan penganggaran SKPD.
Nah, berarti kalau begitu dia di atas SKPD dong.
Sampai berpikir begitu.
Nah, kalau demikian bagaimana yang fungsi-fungsi yang lain kan gitu.
Jadi itu yang kemudian dilihat publik adalah semacam tumpang tindih.
Bahwa keberadaannya memang diperlukan.
Keberadaan itu sebagai tadi dikatakan dapur.

Kita semua publik itu nggak akan mempersoalkan.
sebagai delivery unit juga betul ya
Iya, artinya kita memandang bahwa itu memang ada.
Tetapi persoalannya kenapa itu menjadi besar?
Kenapa itu menjadi persoalan persoalan di output itu.
Output kinerja yang publik tidak pernah tahu.
Sebenarnya publik itu butuhnya cuma satu kok, transparan.
Sepanjang itu transparan, publik nggak akan mempersoalkan.
Oke, tapi kalau soal kinerja TGUPP yang tadi Bang Syarif katakan, ya itu adalah yang apa kemudian.
Kinerja dari Pak Anies sendiri begitu kan, TGUPP kan think tanknya.
Memang output seperti apa yang kemudian memang diharapkan dari TGUPP sebetulnya, Pak Trubus?
Sebenarnya output yang diharapkan di publik itu.
Yang dibuat publik itu dari TGUPP misalnya adanya pengaduan.
Pengaduan masyarakat kan selama ini kita bandingkan, publik membandingkan ya.
Menganalog dengan gubernur sebelumnya.
Misalnya ke balai kota orang sudah datang bisa dilayani.
Nah, sekarang ini kalau publik mengatakan saya mau mengadu ke mana?
Karena sudah tidak ada lagi.
Oh ke kelurahan lah, oh ke kecamatan lah, ke mana.
Sehingga itu yang menyebabkan.
Ini saya klarifikasi.
kalau pengadilan dijemput sekarang pak
Ini menurut saya publik perlu diberi penjelasan.
Kan itu saya katakan transparansi tadi kan.
Supaya publik tahu bahwa oh ya ini akan ada pengaduan.
Publik itu hanya persoalan di layanan kok, selain itu nggak ada.
Sepanjang itu layan ada dan kinerjanya Pak Gubernur selama ini berjalan semuanya ya.
Publik melihatnya sudah itu sesuatu yang sudah normal normal saja gitu kan.
Hanya menjadi rame kemudian ketika publik melihat itu disuduhkan angka-angka.
Disuguhkan sesuatu yang.
Gaji sekian begitu ya.
Nah, itu yang kemudian publik itu melihatnya sesuatu, wah ini luar biasa gitu ya.
Itu aja sebenarnya. Kalau.
Kalau dari sisi kinerja Pak Gubernur sendiri, publik menyetujui, bahkan surveinya mengatakan publik relatif puas.
Nanti kita buka kembali bagaimana kemudian soal anggaran TGUPP plus gaji-gajinya begitu.
Bang Syarif dan juga Mas Gembong.
Saya juga akan tanyakan ke Mas Gembong, kalau begitu TGUPP output yang seperti apa yang dibayangkan oleh fraksi PDI Perjuangan?
Bahkan sampai dikatakan ditiadakan saja anggarannya ya.
Maksudnya ini menggunakan dana operasional gubernur kembali seperti gubernur sebelumnya atau bagaimana?
Tapi dijawab nanti Mas Gembong kita.
Break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Masih bersama saya Reinhard Sirait di Prime News di Dialog.
Kami coba hadirkan lagi mungkin kepada Anda bagaimana kemudian anggaran dari TGUPP Pak Anies yang mungkin kalau secara kalkulasi ya, ini memang agak meningkat setiap tahunnya dari tahun 2017 sampai dengan tahun 2019.
Kita coba tampilkan agar kemudian Anda juga bisa melihat, kita bisa bahas bersama.
Nah, ini silakan Bapak-bapak sekalian bisa tengok di belakang.
Ini adalah gaji sebetulnya. Ketua 51,5 juta, ketua bidang 41,2 juta, dan grade, grade, grade sampai grade 3C yang paling kecil adalah 8 juta grade 3C.
Grade paling besar grade 1 31,7 juta.
Nah, ini adalah besaran gaji TGUPP yang sudah dikurangi ya, sudah menjadi 50 orang dari 67.
Nah, ini anggarannya. Ini anggarannya, tim anggaran TGUPP dari tahun 2017 890 juta.
kemudian dua ribu delapan belas enam belas dua juta
Dua miliar, kemudian tahun 2019 18,9 miliar.
Nah, ini tadi Mas Gembong juga banyak bahas soal anggarannya yang jadi besar karena jumlahnya juga banyak dan lain sebagainya.
Jadi menurut Anda, Mas Gembong, mengukur kinerja TGPP itu dari apa dan bagaimana sebetulnya?
Tadi awal saya sampaikan bahwa namanya.

Adalah orang-orang yang melekat pada gubernur.
Karena tenaga-tenaga yang melekat pada gubernur, maka tugas dia adalah memberikan masukan.
tidak ada yang melekat pada gubernur
Outputnya apa? Outputnya adalah kebijakan.
Oke, kebijakannya kan ada dari Pak Anies.
Sekarang kalau kita mau petani satu persatu soal kebijakan mana yang memang berpihak kepada kepentingan rakyat Jakarta, itulah baru poin plusnya.
Semua kebijakan yang dikeluarkan oleh Pak Anies itu tidak terlepas dari masukan input dari TGUPP.
Ini sebetulnya. Tetapi kalau TGUPP sudah bekerja operasional, makanya udah offset.
Gitu loh. Ini persoalannya di situ.
Nah, ketika dia sudah operasional, maka ini nanti akan berbahaya. Kenapa berbahaya?
Kepala dinas, kepala sudin, wali kota dan lain sebagainya akan lebih takut kepada TGUPP dibandingkan yang lain.
Inspektorat pun nggak akan dianggap. Dia akan lebih patuh, lebih taat kepada TGUPP. Ini yang paling berbahaya.
Prakteknya begitu tidak 2 tahun berjalan?
Secara keseluruhan tidak. 1, 2, 3 muncul itu.
muncul itu secara keseluruhan artinya tgupp secara kelembagaan secara keseluruhan
Secara kelembagaan, secara keseluruhan tidak.
Tetapi beberapa orang melakukan hal yang seperti itu.
Nah ini yang kita khawatirkan. Karena perlu kita ketahui bahwa organisasi perangkat daerah kita ini tidak mencantumkan yang namanya TGUPP.
Karena dia bukan dari OPD yang notabene itu berdasarkan peraturan daerah.
Ini keberadaannya hanya berdasarkan pergub, maka kedudukan lebih rendah dibandingkan perda.
Penanggung jawab sukses atau tidaknya.
Pekerjaan Pak Anies menjalankan roda pemerintah DKI Jakarta tergantung dari organisasi perangkat daerahnya.
Yang dikomandani kepala kepala satuan kerja perangkat daerah itu.
Itulah mas sebetulnya. Bukan kepada kita bebankan kepada TGUPP.
Ini yang jangan sampai salah.
Ini yang kita khawatirkan Pak Anies ini membalik-balik ini. Kenapa membalik-balik?
Misalkan satu contoh kasus saja. Ini akibat ketidakpercayaan kepada SKPD misalkan. Contoh.
Melakukan revitalisasi Taman Ismail Marzuki.
Yang paham rohnya terhadap persoalan Taman Ismail Marzuki adalah Dinas Pariwisata dan Kebudayaan.
Kenapa itu diserahkan kepada Jakpro?
Itu contohnya maksud Anda ya?
Iya. Kenapa? Ini salah satu juga masukan dari TGUPP.
Lah kalau hal-hal seperti ini kan berbahaya juga.
Inilah yang Pak Sarip yang selalu kita kritisi.
Kita nggak ada.
Motif apa? Motif kita ingin meluruskan roda.
Bukan motif politis tadi, bukan.
Tapi kan katanya oposisi keras terus katanya.
Nah, persoalan kenapa sih hanya fraksi PD Perjuangan yang menolak TGUPP itu, yang lain setuju semua?
Ini kepegawaian Pak Sarip aja tuh bergerilya dengan fraksi-fraksi yang lain.
Kita apresiasi Pak Sarip ini.
Piawai melakukan gerpolin fraksi-fraksi yang lain kan gitu loh. Oke, Bang Syarif, silakan.

Jadi begini ya.
Pada satu aspek aspek tertentu saya sependapat dengan Pak Gembong.
Karena itulah muncul desakan keras untuk dilakukan evaluasi.
Sepakat Pak Gembong ya?
Itu satu aspek.
Menyeluruh. Komisi A itu mengatakan gitu.
Karena apa? Karena tadi ditemukan tadi.
Ada beberapa oknum yang tanda petik menyimpang, katakanlah seperti itu.
Tetapi dari kejadian-kejadian yang dimonitor Pak Gembong.
Penyimpangan tadi katakan operasional, ada rasa takut SKPD.
Itu bagian dari yang harus diselesaikan.
Itu bagian yang harus dievaluasi.
Apa yang harus dievaluasi?
Melalui revisi peraturan gubernur yang terbaru.
Kami mendukung itu, Bung Indra.
Nah, tetapi kan ada juga harus dilihat sisi positifnya Pak Gembong sampaikan kepada publik juga gitu loh.
Misalnya ngurus reklamasi.
Salah satunya, ya kan?
Sudah bisa berhasil ya.
Kedua, ngurusin penataan PKL.
Untuk urusan ekonomi kecil ya.
Ngurusi pendapatan pajak.
Misalnya TGUPP rapat bersama dengan penegak hukum.
Pendampingan terhadap selalu mendampingi.
Dan pendapatan asli daerah terus meningkat.
Itu adalah peran-peran yang positif yang harus didorong terus menerus TGUPP.
Nah, ada pun yang dianggap kegelisahan Pak Gembong.
Tetapi ini sebetulnya dapur ini.
Kalau saya katakan gini.
Dapur itu, ya kan.
Dapur di mana-mana itu strategis loh.
Pak Gembong ini lagi ngubek-ngubek dapur.
Janganlah Pak Gembong ya.
Itu dapurnya gubernur. Nah,
Kalau ingin dilakukan.
misalnya penurunan lima puluh
Saya ubek-ubek karena pakai dana APBN.
DPD. Soalnya itu. Kalau dana operasional saya angkat tangan itu.
Nggak akan ngubek-ngubek.
Karena pakai APBD pasti saya ubek-ubek. Kan.
Ada pertanggungjawabannya. Nah, itu persoalan.
Dulu itu Pak Reinhard ya, Pak Gembong pakai dana operasional tuh quote and quote suka-suka gubernur.
Tidak pernah melaporkan kepada DPRD.
Kok sekarang dibahas, dikritisi.
Keberatan yang disampaikan Pak Gembong itu menjadi hikmat tersendiri buat publik.
Karena menggunakan APBD.
Coba kalau dana operasional, apa kita bisa sentuh?
Itu segi positifnya.
Dalam konteks ini Gerindra tetap mendukung penggunaan APBD dalam rangka terus mengawasi DPR.
Karena menggunakan APBD.
Kalau menggunakan dana operasional apakah bisa evaluasi?
Polemik seperti ini tidak terjadi.
Pengayaan publik seperti ini.
Itu positif bisa tangkap.
Pak Trubus, bagaimana pandangan Anda?
pak terbus dulu
Apa, publik hanya melihat dari dewan ini bagaimana mengendalikan supaya itu apa namanya kinerja TGUPP itu bisa dilihat gitu.
Jadi karena masyarakat ini kan maunya kan transparan tadi.
Transparan, akuntabel itu yang di masyarakatnya.
Sepanjang dewan itu bisa mendorong itu ya mungkin saya kira publik menerima.
Dalam arti bahwa tidak akan mempersoalkan jumlahnya, angkanya seberapa, angkanya itu saya kira tidak sepanjang.
Itu semuanya adalah bagi publik berfungsi dan bermanfaat.
Bagaimana juga selama ini gubernur dilihat ya di samping karena sendiri jomblo juga kan.
Itu juga publik melihat ini keberadaan dana APBD itu sendiri kan dana publik.
Jadi publik ingin tahu gitu, rasa keponya kan tinggi.
Sebenarnya ada apa sih gitu loh, kami kok nggak dikasih tahu.
Misalnya mengenai kuapas itu kok sampai kita mau mengakses saja publik nggak bisa.
Itu kan sebenarnya publik mulai agak gerah kan di situ.
transparan maksudnya selama ini apa yang terjadi
transparansinya selama ini menurut anda agak kurang
Karena justru itu kan harusnya kan sejak awal sudah diberitahukan ini melalui apa namanya web atau apa yang di Akuapas itu misalnya kan gitu.
Sehingga publik itu tahu gitu.
Karena publik itu yang dilihat selama ini muncul dari ini apa namanya salah satu anggota dewan yang membocorkan itu.
Nah, kemudian apa dari itu dibawa ke BK lagi kan ya, kemudian ada yang melaporkan segala itu.
Jadi ini yang kemudian publik melihat loh, sebenarnya dewan itu ada apa gitu loh.
Kenapa Dewan tidak bisa mengendalikan supaya itu menjadi lebih rasional dan fungsi-fungsi tugas daripada yang disebutkan di dalam Pergub 16 itu nantinya itu bisa dilaksanakan dengan baik.
Tetapi kalau misalnya mereka ini memantau penganggaran ya, penganggaran kemudian ini tentang SKPD, ini kan jadinya kan berbahaya karena apa, nanti SKPD gimana, apa nggak malah takut sama

Belum lagi yang selama ini ricuh-ricuh rame-rame soal penyusunan anggaran itu sampai ada mundurnya salah satu pejabat atau dua ya, dua kalau nggak salah ya, ketua Bappeda atau apa itu.
Nah, itu kemudian publik melihat ini ada yang nggak beres ini.
Berarti banyak sekali anggaran-anggaran, ada yang mengatakan titipan anggaran, ada yang namanya free rider, penunggang bebas, atau bahasa mafia anggaran.
Nah ini semuanya kan semuanya publik akhirnya berasumsi bahwa ada ketidakberesan.
Nah, inilah kemudian.
Sebenarnya TGUPP dalam hal ini.
Oleh publik dilihat sebagai apa namanya teman kerja saja gitu, teman kerja dari gubernur yang memberitahukan hal-hal yang kurang terkait dengan kebijakan.
Tetapi kan karena yang kemudian muncul itu, wah ini outputnya hanya apa namanya semacam kajian gitu.
Kalau cuma kajian kenapa anggarannya sampai miliar miliaran?
Nah, itu yang dipikirkan oleh publik seperti itu.
Kan dokumen hasil dari ini dokumen masukan mengenai apa kebijakan-kebijakan yang akan dilaksanakan oleh gubernur. Kan.
Nah, ini oleh publik dipahami seolah olah kan, seolah olah bahwa TGUPP ini menjadi bukan lagi partner tapi menjadi atasan dari semuanya gitu.
Nah, harusnya kan gubernur mengendalikan.
itu kesan yang kemudian simpul ya
Iya, yang muncul itu.
Sehingga kalau kita lihat kemudian publik rame gitu kan, polemiknya jadi ke mana-mana ya kan.
Karena beritanya ini, informasi yang keluar itu kemudian jadi istilahnya beragam-ragam.
Nah, itu aja masalahnya.
Gembong, ada tambahan bagaimana menurut Anda?
Ya, saya tadi nyambung apa disampaikan oleh Pak Sarip.
Bahwa output kebijakan yang dihasilkan dari kerja TGUPP itu baik.
Contohnya penataan pakai kaki.
Nah, ini saya nggak akan bicara reklamasinya lah, biar nanti.
Soal penataan kaki.
Lima. Iya betul penataan kaki lima, tetapi yang menimbulkan konflik di tengah-tengah masyarakat.
Ini harus dicatat, Pak Sarip.
Jadi penataan Tanah Abang itu menimbulkan konflik sesama pedagang itu sendiri.
Nah, ini apakah itu dikategorikan baik?
Ya biar Pak Sarip yang menilai itu.
Kan gitu loh.
Tapi kami justru menentang dari soal penataan kaki lima di Tanah Abang itu.
Dulu yang sudah tertata baik justru dikembalikan ke jalan menimbulkan persoalan.
Yang akhirnya menimbulkan anggaran baru.
Yang Skybridge itu kan fait accompli.
PD Saranajaya ditugaskan untuk membangun skybridge dulu, baru minta PMD.
Ini kan nggak baik juga.
Jadi dibangun dulu baru minta PMD.
Lah, pola-pola yang sepertinya apakah baik?
Ya biar Pak Syarif yang menilai itu.
Saya kira itu tambahannya seperti itu.
Ya, Bang Syarif bagaimana melihatnya tadi?
Coba merespon apa yang disampaikan oleh Mas Gembong. Silakan.
Itu kan soal Tanah Abang ya.
Saya tidak ingin bicara secara spesifik.
Soal Tanah Abang itu masalah yang tahun menahun ya.
Dan secara bertahap akan diberesi.
Pak Anies ya.
Tetapi barangkali Reinhard.
Bung Reinhard harus ditanya juga kepada kita masing masing.
Harus jujur menjawabnya ya.
Apakah selama 2 tahun Pak Anies ini ngurusin PKL ada bentrokan?
itu harus dijawab
Itu harus dijawab.
Dan bagian yang terpenting adalah memberikan masukan kepada gubernur.
Dalam rangka menata Tanah Abang itu harus pendekatannya apa?
Diberikan masukan oleh TGUPP.
Apakah selama ini penataan PKL sudah ada bentrokan?
Mengurusi orang banyak seperti ini.
Ratusan ribu PKL yang sama sama kita tahu kan.
Kalau disebut Tanah Abang bagian ada kekurangannya, sedang dilakukan perbaikan.
soal tanah apang ya
Sekali saya tidak ingin menyebut spesifik.
Apakah Pak Gembong masih tidak setuju?
Kan ini persoalan soal pakai APBD atau pakai dana operasional.
Nanti kita bahas nanti ya.
Mas Gembong harus jawab itu juga.
Ini meskipun sudah diputus, tapi kan nanti tiap tahun akan dibahas lagi.
Nah, Pak Trubus juga Anda melihat apakah kemudian dikurangi menjadi
Ini tepat tidak sebetulnya keputusan yang diambil oleh DPRD?
tapi ini kita bahas nanti di segmen terakhir dialog
Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Demokrat.
Oke, Anda kembali di Prime segmen terakhir dialog.
Jadi bagaimana Mas Gembong?
Tadi menjawab pertanyaan Bang Syarif.
Apakah memang sangat tidak ingin di TGPP ini ada?
Ditiadakan atau menggunakan anggaran?
Atau pakai dana operasional.
jumlah ini dari pemerintahan sebelumnya kan sudah ada
Sebelumnya kan sudah ada, sebagai acuan kan sudah ada.
Ketika zaman Pak Jokowi berapa, ketika zaman Pak Ahok berapa, zamannya Pak Sony berapa.
Dari itu semua sejak mulai adanya TGUPP loh ya.
Sejak mulai adanya TGUPP sampai dengan pemerintahnya Pak Anies itu jumlahnya terdata.
Jumlah terbesar itu ketika Pak Sony Sumarsono sebagai PLT Gubernur DKI Jakarta.
Kalau tidak salah 15 atau 17 orang.
Makanya kemarin dalam paripurna saya sampaikan, fraksi PDI menyampaikan.
Kalau toh dianggarkan pakai APBD, silahkan menyesuaikan dan jumlah yang dulu pernah ada.
Yaitu 17 orang.
Saya udah sangat akomodatif itu.
Kenapa sih sampai puluh-puluhan orang?
Kalau Pak Syarif memberikan masukan jumlah segitu banyak orang.
Bukannya malah tambah cerdas.
Tambah pusing iya Pak Sarif.
Karena jumlahnya terlalu banyak memberikan masukan.
Maka dengan jumlah 17 itu saya kira komposisinya akan jauh.
Lebih pas.
Sehingga Pak Gubernur ringan untuk mengambil keputusan.
lima puluh ini masih terlalu banyak
Dan kalau kegemukan akhirnya nggak bergerak.
Kalau nggak bergerak, akhirnya yang dirugikan rakyat Jakarta.
Oke, Bang Syarif silakan.
Ya, jadi gini.
Memang ada kesalahan data yang disampaikan di rapat.
Bahwa sebetulnya jumlah TGUPP tidak yang sebut Pak Gembong 17.
Sebetulnya jumlahnya itu sekitar 47.
Dengan rincian ya.
Karena ada konsolidasi dulu.
Ada yang namanya tim.
Wali kota percepatan pembangunan.
Dikali 6.
Ditambah yang di existing di provinsinya.
Ditambah 30.
Jumlahnya itu sebetulnya.
Nah, kemudian oleh Pak Gubernur dikonsolidasi semua ditarik ke provinsi.
Tidak ada lagi tim.
Wali kota percepatan pembangunan.
Di zaman Pak.
Tapi ini ASN jangan salah.
Yang tidak dikaji melalui APBD.
Ya justru itulah.
Maka harus disadari bahwa setelah ditarik ke provinsi.
Setelah ditarik provinsi.
Justru semua pengawasan ada di provinsi.
Kalau menggunakan dana operasional.
Siapa yang mengawasi?
Selama ini Pak Gubernur sebelumnya nggak bisa diawasi.
Tim gubernur itu nggak bisa.
Malah ada plesetan Pak Gembong zaman itu kan.
TGUPP itu singkatannya Tim Gubernur untuk Persiapan Pensiun.
Itu ada itu pleset.
pelesetan seperti itu
Orang-orang yang dikandangkan.
Di grounding.
Posko untuk orang yang di grounded grounded itu.
Jadi.
Memang betul itu.
Latar belakang spirit pembentukan TGUPP berbeda dong.
Dari latar belakangnya sudah beda.
Lah kemudian didesain ulang jumlahnya.
Dan diambil dari APBD.
Ketika diambil APBD.
Maka Pak Gembong berhak sah.
Katakan diawasi terus.
Nah, kalau kemudian TGUPP pakai dana anggaran APBD,
Kita kritisi juga sah sah saja dong.
Kalau kemudian dipertanyakan kinerjanya juga sah-sah saja kan? 100%.
Karena itu dikurang 50 pun ya.
Dikurangi 50 pun.
Itu bagian dari.
Closing dari perdebatan itu.
ayo lima puluh pengen tahu
Pengen tahu bisa enggak?
Menurut saya bisa.
Menurut saya bisa 50 bisa.
Bahkan saya mengatakan gini.
Karena spirit dari latar belakang awalnya tidak sama dengan dulu.
Harusnya profesional sekali.
Itu catatan kita juga.
Supaya gubernur itu.
Secara optimal membantu.
Setiap kebijakan yang dikeluarkan.
Jadi Anda melihat TGUPP terakhir ke Anda seperti apa?
Ke depan ini apakah dievaluasi saja, dikurangi atau dinolkan?
Tadi ditiadakan.
Bagaimana kalau kita lihat berdampak kepada publiknya?
Kalau dalam kebijakan publik ada namanya teori rasionalitas komprehensif ya.
Jadi artinya kita harus menggunakan rasio.
Kalau hitungannya rasio berarti kan karena di dalam Pergub 16 itu.
Itu jumlahnya itu 73 kan itu.
Sekarang sudah jadi 50.
Artinya ada penurunan yang cukup signifikan.
Nah, itu pun artinya masih fleksibel kalau mau ditambah.
Tergantung kebutuhan dari gubernur.
Nah, dengan demikian untuk ke depan menurut saya itu TGUPP ini sifatnya lebih memberikan masukan yang kaitannya dengan pelayanan publik itu.
Sehingga pelayanan publik ini, kebutuhan masyarakat ini bisa ditampung lah.
Bisa ditampung kemudian ditangani secara cepat.
Karena selama ini yang muncul itu adalah bahwa keberadaan TGUPP yang jumlahnya besar ini belum secara langsung terasa.
Meskipun secara keseluruhan loh ini melekat pada gubernur.
Tetapi karena sekali lagi itu anggarannya berupa APBD yang istilah tersendiri.
Publik kan boleh melihat tahu.
Rasa kepo publik kan boleh itu.
Ingin tahu kenapa itu jadi.
Besar. Nah, karena itu.
nah karena itu ke depan ini sepanjang itu terjadi

Saya kira publik akan memberikan respon yang sangat baik.
Surveinya malah justru akan menaik lagi ke ratingnya Pak Gubernur.
Penggunaan anggarannya, dana operasionalkah atau anggaran kemudian APBD?
Ya, anggaran anggaran operasionalnya.
Dalam arti mengambil dari APBD nya kan.
Karena memang sudah disepakati tok sudah dari APBD kan gitu.
Artinya tidak operasional gubernur.
Karena itu yang penting adalah publik diberitahu ini loh penggunaannya untuk ini, ini, ini, ini.
Sehingga mungkin di upload aja di web atau di apa.
Sehingga masyarakat itu tahu, oh ya ini penggunaannya seperti ini.
Kekepoan publik itu terjawab. Gitu.
Jadi rasa ingin tahu publik.
Kepuan Mas Gembong juga terjawab.
Terjawab. Sehingga kan ini kan gini persoalannya.
Baik dewan maupun gubernur itu kan sebenarnya satu kesatuan.
Publik itu melihatnya ini satu kesatuan.
Kalau mereka itu berbeda pendapat ininya ini, kemudian ujung-ujungnya juga akhirnya ya damai-damai.

Wah ini di situ ada free rider gitu, ada ini.
Karena tadi Pak Gembong, loh dulunya tidak nggak ada yang setuju kok tiba-tiba jadi muncul jadi setuju.
Apa yang terjadi pada publik kan munculnya, wah ini ada free rider, ini ada penunggang bebas, wah ada mafia, ada titipan.
Nah, inilah yang kemudian kan jadi corak-corak warna ragam-ragam negatif keluar. Nah, itu.
Nggak boleh itu. Oke, baik.
Mas Gembong, yang jelas sudah diketok palu 50, sudah dikurangi dari 67.
Lalu bagaimana ke depan Anda mengawasi TGUPP?
Kalau kemudian Anda tidak sepakat.
TGPP itu ada.
Ini kan tentu kita sekarang ke pengawasan ya ke depan ya dari kinerja TGPF itu sendiri.
Yang pertama soal itu sudah menjadi keputusan dewan, iya.
Tinggal besok diparipurnakan pengesahan daripada apa yang kemarin disepakati.
Walaupun fraksi kami PD Perjuangan menolak itu.
Maka tugas kita berikutnya adalah apa?
Tugasnya adalah bagaimana mengevaluasi dari seluruh kinerja TGUPP secara ketat.
Artinya evaluasi adalah jangan sampai TGUPP itu operasional di lapangan.
Juga akan mengganggu kinerja.
OPD OPD yang ada.
SKPD SKPD tidak boleh terganggu oleh hadirnya TGUPP.
SKPD SKPD harus terpacu dengan hadirnya TGUPP.
Itu yang harus kita munculkan.
Maka tadi sampaikan oleh Pak Trubus bahwa soal pelayanan justru saya berbalik.
Jadi jangan pelayanan kita baik karena hadirnya TGUPP.
Tanpa TGPF harus terbaik.
Jadi yang harus kita pacu di situ.
Ya nanti kalau TGUPP nggak ada gimana?
Jangan sampai itu terjadi.
Pelayanan itu harus prima ketika tidak ada apa pun.
Oke, Bang Syarif terakhir.
Artinya kan kita harus mengawasi setahun ke depan kinerjanya.
Jangan sampai ada hal hal yang tadi disampaikan Mas Gembong terjadi lagi.
Jadi tadi Pak Gembong menarik.
Kalau ada keberhasilan bukan karena
Memang TGUPP tidak pernah disebut.
Atas keberhasilan Pak Gubernur tidak pernah disebut.
Jadi dia di belakang dapur gitu loh.
Ketika baik jarang disebut TGUPP.
Itu tidak disebut.
Tetapi mereka memang diakui oleh Pak Anies sendiri.
Justru dengan ada 3P membantu saya dalam meningkatkan kinerja.
Ya mohon dimaklumi lah.
Namanya dapur tuh agak rahasia-rahasia sedikit boleh lah, kan gitu ya.
Namanya juga dapur kan gitu ya.
Dan di situlah semua hal hal digodok.
Namanya juga percepatan.
Apakah ada pelambatan?
Ketika menilai gubernur sebetulnya adalah menilai TGUPP.
Tapi kalau menilai TGUPP belum tentu menilai gubernur sebetulnya.
Karena jumlahnya banyak jadi menghambat.
Banyak dan sedikit sebetulnya menurut saya.
Menurut saya.
Itu sudah dikaji.
Sesuai dengan kebutuhan.
Kan? Sesuai dengan kebutuhan.
Dan anggaran menurut saya nggak. Oke, baik, karena.
Karena sudah diputuskan.
Artinya kita pantau bersama ya Mas Gembong, Bang Syarif dan juga Pak Trubus.
Seperti apa kinerjanya setahun ke depan.
Dan tentu pasti akan ada evaluasi evaluasi lagi berikutnya setelah ini.
Terima kasih banyak.
Gembong, Bang Syarif, Pak Trubus sudah hadir di Prime News pada malam hari ini.
kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain tetap bersama kami di prime news